Akibat diguyur hujan dengan intensitas tinggi, tebing setinggi kurang lebih 50 meter longsor.
Dan menutup total akses jalur utama Magelang Purworejo, Jawa Tengah pada Jumat kemarin.
Tidak ada korban jiwa dalam kejadian tersebut.
Beginilah kondisi jalan utama Magelang Purworejo, tepatnya di Dusun Gesing,
Desa Krasak, Kecamatan Salaman, Magelang, Jawa Tengah yang tertutup material longsor.
Longsor terjadi pada Jumat dini hari tadi saat hujan dengan intensitas tinggi.
Terus melanda sejak Kamis pagi.
Waktu itu jenengan posisi di mana, Mas? Pas bangun tidur. Oh, dengar apa, Mas? Kayak orang bongkar batu. Oh, suara gemuruh gitu? Ya, suara klotak-klotak. Oke, pas ini menutup akses jalan mana?
Jalan Magelang Purworejo. Akibat kejadian tersebut, warga yang sehari-hari melintas di
Jalur utama mengaku terganggu. Kita mau belanja, mau ke pasar, mau keliling sayuran. Oh, terus ini terganggu nggak, Bu, dengan
Sementara itu, BPBD Kabupaten Magelang dibantu kepolisian dan TNI.
Terus berupaya mengevakuasi material tanah longsor dengan cara manual.
Material longsor yang menutup badan jalan tersebut setebal 3 meter.
Dan panjang sekitar
30 meter dan lebar 10 meter. Ini memutus jalur Magelang Purworejo yang merupakan
Alat vital.
Jalanan atau untuk transportasi yang utama. Oke, longsoran diperkirakan.
Panjangnya kurang lebih 30 meter, ya, dengan ketebalan 3 meter.
Ya, dengan lebar kurang lebih 10 meter. 10 meter. Pak, upaya dari BPBD sendiri apa ini, Pak, untuk hari ini? Kita sudah mengupayakan.
jalan longsor yang tersebut terkait dengan jalan utama
Untuk mempercepat proses pembersihan longsor,
Petugas menerjunkan alat berat dari provinsi dan dari kabupaten.
Untuk membuka akses jalan sehingga bisa dilalui.
Trijoko Purnomo, Magelang, Jawa Tengah.